Indonesia, negara kepulauan dengan kekayaan alam yang melimpah dan budaya yang kaya.
Sedang berada dalam momentum penting.
Di tengah gejolak global, negara ini semakin meneguhkan dirinya sebagai salah satu pemain utama dalam perdagangan internasional.
Namun, apa yang membuat era ini benar-benar istimewa adalah pergeseran ke arah transaksi dalam mata uang lokal.
Mata uang rupiah yang selama ini mungkin hanya dianggap sebagai alat pembayaran lokal,
Kini semakin kuat dalam perdagangan internasional.
Penguatan nilai rupiah adalah salah satu indikasi penting dari bagaimana Indonesia semakin diakui dalam dunia bisnis global.
Kini, Indonesia bukan lagi hanya pemasok sumber daya alam, tetapi juga pengekspor barang jadi dan jasa tingkat tinggi.
Raise currency depreciation. And that's why we are also with Japan, with China, and also in the future we are engaging with India.
One, that's why ye expanding local currency transaction.
To facilitate trade and investment.
That's why Asian Development Bank, World Bank, other that investing in the foreign direct
Investment can use this local currency, and then minimizing the cost of transaction.
Second, we are expanding the use of this local.
Currency transaction to offer choice of financial asset. So we
Have a close cooperation between Bank Indonesia and People Bank of China.
Number of cooperation, not only exchange of information, but also what
We are now increasing the use of local currency transaction directly.
Rupiah with China yuan, which is facilitate business and transaction in the investment.
As well as on.
Pelaku usaha di seluruh negeri memperluas sayap mereka ke pasar internasional.
Menciptakan peluang ekspansi yang belum pernah terjadi sebelumnya.
Untuk lebih mencerminkan keadaan saat ini dan kebutuhan masa depan,
Indonesia mempromosikan kerangka kerja transaksi mata uang lokal.
Guna mempermudah transaksi bilateral.
pertemuan antara presiden jokowi dan xi jinping pada tanggal dua puluh tujuh juli dua ribu dua puluh tiga
Membuat hubungan dagang dan investasi kedua negara.
Salah satunya melalui MOU Advancing Indonesia China Two Countries Twin Parks Cooperation.
Untuk memperkuat hubungan investasi dan perdagangan.
Semua tidak lepas dari peran Cina sebagai kontributor terbesar kedua investasi asing langsung ke Indonesia.
sekaligus mitra dagang terbesar indonesia yang menyumbang paksa terbesar ekspor indonesia
Pembangunan infrastruktur yang pesat telah membuka pintu-pintu baru dalam perdagangan.
Jalur transportasi yang memadai.
Dan konektivitas digital yang akhirnya membuka tirai diplomasi finansial Bank Indonesia.
Dan Bank Sentral Republik Tiongkok dalam upaya luar biasa untuk mengukuhkan transaksi mata uang lokal.
Dalam sebuah pertemuan istimewa Indonesia-China Business Forum dan Courtesy Meeting.
Kedua institusi keuangan ini menjalankan peran kunci dalam memimpin revolusi transaksi mata uang lokal.
Starting in 2017, we are have a cooperation bilateral between Indonesia and People Bank of
Settle directly the transaction from China yuan.
Directly to rupiah, making the cost of
And we expanding again in 2020 and in September 2021.
Expanding, and tomorrow I will be coming to People Bank of China will be expanding our local transaction.
Implementasi local currency transaction dalam transaksi ekonomi dan keuangan.
Diyakini dapat semakin memperkuat ketahanan eksternal.
Serta memperdalam pasar keuangan melalui aksesibilitas serta efisiensi transaksi.
Bank Indonesia dengan visinya untuk memperkuat rupiah dan PBOC sebagai pengawal yuan dan renminbi.
Telah menggabungkan kebijakan dan inovasi keuangan yang luar biasa.
Kedua lembaga tidak hanya bicara, tapi bertindak.
Standing yang monumental membuka pintu untuk integrasi yang lebih erat antara ekonomi kedua negara.
Ini adalah langkah penting memperkuat kedudukan mata uang lokal di panggung internasional.
Sekaligus merajut jaringan mata uang lokal yang kuat.
Menjembatani perdagangan yang lebih besar.
Dan mengambil peran kunci dalam perekonomian global.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.